Apaan sih kamu?
Kamu tuh ngapain sih ngebut-ngebut?
Aku hampir susah nyusulin kamu tadi.
Aku sih nggak mau apa-apa.
Cuma tadi aku nggak sengaja lihat kamu tuh.
Lagi berantem sama adik kamu.
Ada masalah apa sih sebenarnya?
Ibu sendirian aja.
Biasanya ditemenin sama Aura.
Itu dia.
Auranya itu pergi sama Pak Raka.
Itu temannya Mbak Naya.
Kok Pak Raka bisa ajak Aura pergi, Bu?
Pak Raka itu berencana mau mengadopsi Aura, Mbak Naya.
Karena ibu pikir dia itu temannya Mbak Naya.
Mbak Naya yang merekomendasikannya.
Saya bahkan gak kasih tau Pak Raka kalau saya tinggal di panti ini.
Pak Raka itu tadi malam datang ke sini, Mbak.
Pak.
Tadinya ibu itu mau cerita sama Naya.
Tapi karena udah malam terus pagi-pagi juga Mbak Naya udah berangkat kerja.
Jadi gak sempet buat cerita.
Gak apa-apa kok, Bu.
Saya memang belakangan lagi agak sibuk.
Ibu ngerti kok, Mbak.
Tapi syukurlah kalau Aura memang benar diadopsi sama Pak Raka.
Dia orangnya sangat baik.
Saya yakin Aura akan bahagia tinggal dengan Pak Raka.
Amin, insya Allah.
Juga baik, Mbak. Mana ya? Ibu.
Kakak mau apa ke sini?
Gak sengaja aja lewat sini.
Pasti kamu ada keperluan.
Saya udah bilang sama kamu.
Nama saya itu Gisel.
Dan saya nggak kenal siapa kamu.
Aku jauh-jauh datang ke Jakarta itu bukan untuk mengganggu hidup kamu yang udah bahagia di sini.
Aku butuh kamu untuk menolong Bening.
Udah berkali-kali saya bilang sama kamu.
Saya nggak kenal siapa kamu.
Mending siapa sih?
Bening itu anak kamu.
Anak kamu yang tinggal sebelum kamu datang ke Jakarta dan kamu belum kasih dia nama.
Ternyata Nesa juga ngerasain identitas barunya dari keluarganya di kampung.
Ini bisa gue manfaatin nih.
Untuk memeras dia.
Naya benar-benar keras kepala.
Aku harus buru-buru cari cara untuk menyingkirkan dia dari Jakarta.
tunggu dong kak

beberapa hari ke depan
kalau midas tertawa tidak akan bisa supaya kilit saya seperti z beda lain
kalau dimudahkan silakan
Aku
Apaan sih kamu?
Kamu tuh ngapain sih ngebut-ngebut?
Aku hampir susah nyusulin kamu tadi.
Kamu mau apa lagi?
Aku sih nggak mau apa-apa.
Cuma tadi aku nggak sengaja lihat kamu tuh.
Lagi berantem sama adik kamu?
Ada masalah apa sih sebenarnya?
Gak usah tegang gitu mukanya.
Aku ini tipe orangnya bisa ngejaga rahasia loh.
Ada uang tutup mulut aja.
Uang tutup mulut.
Sama-sama tahu lah.
Dari dulu sampai sekarang kamu tuh belum pernah berubah ya.
Masih aja mata duitan dan selalu kasar sama perempuan.
Aku tuh bener-bener nyesel dulu pernah punya hubungan sama kamu.
Dulu kan kita pernah bahagia.
Ya, gimana ya?
Kalau misalnya kamu nggak ketemu sama si Vero ini yang kaya raya ya.
Kita pasti bakal bareng terus.
Kamu tuh lupa sama cinta kita.
Dan kamu tuh.
Jangan nuduh aku mata duitan dong.
Kita itu sama.
Kalau kamu itu gila harta.
Itu, Dok.
Dulu aku memang sangat mencintai kamu.
Tapi itu dulu.
Aku masih penasaran.
Untuk apa Kanesa tadi ke sini?
Ada urusan apa Kanesa?
Dengan panti asuhan ini.
Enggak, lagi pengen sendirian aja.
Lagi ada masalah?
Gak ada apa-apa kok, Bu.
Cuma ada masalah kecil aja tadi di tempat kerja.
Yaudah kalau gitu yuk ke belakang lagi ya.
Tante mau gak?
Sampai aku tidur.
Belum lama aku sama Aura kenalan.
Aura udah diadopsi.
Semoga kamu bahagia di sana, Aura.
Pak Raka pasti akan memperlakukan kamu seperti anaknya sendiri.
Tante kangen sama kamu.
Udah siap belum?
Omnya jangan ngintip, itu matanya masih kebuka-buka.
Ya, pokoknya langsung sembunyi. 1, 2, 3, 4, 5. Di mana ya? Aura di mana ya?